Memulai adaptasi kebiasaan baru, pemerintah Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat resmi membuka kembali ribuan masjid dan musola setelah beberapa pekan ditutup akibat pandemi COVID-19.
Selain untuk sholat berjamaah, sejumlah tempat ibadah juga mulai digunakan untuk kegiatan pengajian dengan menerapkan protokol kesehatan.
Dewan Masjid Indonesia Kabupaten Tasikmalaya memastikan 5.847 masjid dan musola dibuka pada Selasa ini.
Gugus Tugas Percepatan COVID-19 Kabupaten Tasikmalaya menyatakan masih melakukan pembatasan sosial berskala besar hingga 14 Juni.
Namun dalam PSBB juga dilakukan adaptasi kebiasaan baru bagi masyarakat untuk beraktivitas seperti biasa.
Sementara itu, tidak semua masjid di jalur mudik bisa digunakan oleh pendatang dari luar Tasikmalaya.
Pembukaan masjid dalam pengertian ini memberikan satu gambaran bahwa ruangnya.
Betul-betul dibuka, tapi dengan tetap memperhatikan protokol kesehatan.
Musola beserta masjid, kemudian musola yang ada di tempat publik, di pasar, di sekolahan, kemudian musola 5.847 dibuka kembali.